Saudara, Harian Kompas bekerja sama dengan Lembaga Penjamin Simpanan kembali.
Dalam rangkaian event tersebut digelar Run the City di 4 kota besar.
Medan merupakan kota pertama dari empat kota yang direncanakan.
Sekretaris Daerah Provinsi Sumatera Utara Arief Sudarto Trinugroho
Didampingi Wakil Ketua Dewan Komisioner LPS, Lana Sulistianingsih.
Dan Wakil Pemimpin Redaksi Harian Kompas Adri Prinantio.
Melepas 1.000 pelari dari depan kantor Gubernur Sumatera Utara Jalan Diponegoro, Medan.
Pelepasan pelari ini sebagai tanda dimulainya rangkaian event lari LPS Monas Half Marathon 2000.
Kota Medan merupakan kota pertama dimulainya rangkaian event tersebut dengan konsep Run the City.
Dengan rute 5 km, para peserta mengitari kota Medan.
Dan disuguhi landmark serta sejumlah cheering untuk menyemangati para pelari dan berakhir di finish.
Dengan rute 5 km, para peserta mengitari kota Medan.
Dan disuguhi landmark serta sejumlah cheering untuk menyemangati para pelari.
Dan berakhir di finish di lapangan Benteng Medan.
Selain itu, sejumlah booth permainan dan kuliner khas Medan.
Juga disiapkan bagi para pelari yang sudah tiba di garis finish.
Run the City Medan by Monas Half Marathon ini hadir untuk menyapa warga Medan.
Dan memperkenalkan lebih dalam tentang lembaga.
Kegiatan juga sekaligus mengenalkan kantor baru LPS di Sumatera Utara.
Kaitannya pembukaan LPS kantor perwakilan.
Kegiatan Run City ini berkaitan dengan kehadiran LPS secara langsung di Sumatera Utara.
Setelah Medan, event ini akan digelar di Makassar, Surabaya, dan puncaknya akan digelar di Jakarta.
Dedi Rizky Ginting, Kompas TV, Medan, Sumatera Utara.